Kementerian Komunikasi dan Informatika selaku regulator telah menetapkan tarif interkoneksi sebesar Rp204 untuk semua operator telekomunikasi per 1 September.
Namun sayangnya, tidak semua operator telekomunikasi sepakat dan alhasil Kominfo menunda pemberlakuan tarif interkoneksi tersebut.
Dari Rp250 menjadi Rp204.
Interkoneksi merupakan keterhubungan antar jaringan telekomunikasi dari penyelenggara jaringan yang berbeda.
Namun kebijakan ini menuai pro dan kontra dari sejumlah operator telekomunikasi.
Pihak Telkomsel misalnya, memiliki jumlah BTS hingga 118.000 BTS di seluruh Indonesia.
Membuat pihaknya merasa dirugikan dengan tarif baru tersebut.
Pasalnya, berdasarkan perhitungan internal.
Interkoneksi Telkomsel harusnya sebesar Rp285.
Pihak Telkomsel pun mengaku sudah mengajukan surat keberatan ke Kementerian Kominfo.
Karena pada dasarnya kami sudah mengirimkan surat keberatan kepada Kominfo terkait dengan penetapan tarif interkoneksi yang baru.
Namun surat keberatan itu juga belum dijawab oleh pihak Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Sehingga kami memutuskan untuk tetap menggunakan tarif yang lama.
Berbeda dengan Telkomsel, Indosat Ooredoo menyatakan bisa menerima tarif baru yang ditetapkan Kemenkominfo.
Pihak Indosat berharap Kemenkominfo bisa segera mengambil keputusan terkait penetapan tarif baru ini.
Pasalnya, pihaknya membutuhkan perencanaan investasi untuk tahun 2017.
Kami masuk di 86, akhirnya di 2009.
Pada saat ini yang penting bagi kami adalah kepastian apakah 204 atau 80 atau 100.
Tapi kami kan butuh.
Udah mulai butuh planning buat tahun 2017, butuh investasi, butuh planning produk apa yang mau dikeluarkan.
Sehingga kepastian itu menjadi satu hal yang sangat penting.
Namun meski Telkomsel sudah mengajukan surat keberatan dengan tarif baru,
PLT Humas Kementerian Komunikasi dan Informatika mengatakan.
Saat ini pihaknya justru masih menanti dokumen penawaran interkoneksi dari Telkomsel.
Tidak hanya surat keberatan saja.
Karena itu pihaknya mengambil kebijakan masih menggunakan tarif Rp250.
Khusus untuk Telkomsel hingga DPI dikumpulkan.
Per 1 September kemarin, DPI belum lengkap terkumpul.
Sehingga regulator menentukan bahwa dapat mengacu ke acuan yang sebelumnya atau yang lama.
Tetapi kalau misalnya dirasa satu operator itu merasa bahwa tarif interkoneksi yang baru itu.
Merasa nyaman buat mereka, ya kita persilahkan untuk menggunakannya, siapa pun operator itu.
Adapun penggunaan mekanisme tarif simetris atau tarif yang sama ini.
Diterapkan untuk menjaga persaingan antar operator.
Gita Miningrum, Jakarta.